Setelah seluruh serbuk yang diparut disaring.
Diminta untuk tidak langsung mengonsumsi atau minum teh dan kopi.
Masing-masing pihak boleh menempuh jalurnya. Sepanjang jalur hukum yang dilakukan, kita akan lakukan secara profesional dan prosedural.
Tentunya sebelum kita membahas soal ini, saya ingin menyampaikan terlebih dahulu bahwa ada informasi terbaru bahwa.
Untuk mengalir ke sono ke kampung nggak ada.
Sehingga tidak diperlukan faktor kebijakan suku bunga seperti yang dilakukan oleh Bank Sentral Amerika dan juga Eropa dalam meredam atau menurunkan inflasinya secara signifikan.
Dan sebelumnya KPK resmi mengumumkan Lukas Enembe sebagai tersangka.
Kelihatannya BI masih akan stay suku bunga di 5,75.
Di mana sebelumnya Angkatan Darat memang mendominasi dalam pengisian posisi Panglima TNI.
Dan masalah-masalah yang dihadapi Amerika.
Oleh karena itu kepada masyarakat yang memang berlebih dan ingin menginvestasikannya, waspadalah terhadap praktek-praktek demikian.
Anak-anak bisa belajar dari hari Senin hingga hari Jumat.
Kurma yang direndam itu biasanya ganjil.
Ada pemilu, ada hal lain.
Jadi tetangga-tetangga gue nih yang ngajarin gue nih sebenarnya tetangga gue.
Karena benar-benar merasakan dentuman, gong.
Dengan apa ya, dengan para ulama-ulama terdahulu.